Politisinya di Senayan, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan dan Partai Nasdem.
Kini paling maju menyuarakan hak angket.
Kini pertemuan antara Ketua Umum PDIP dan juga Partai Nasdem adalah yang paling ditunggu.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Memberi sinyal bakal adanya pertemuan ketua umum partainya.
Megawati Soekarno Putri dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Rencana pertemuan ini dilatar belakangi pengusungan hak angket.
Dugaan kecurangan pemilu 2024. Sampai saat ini sudah sejauh mana proses upaya konsolidasi antara Pak Surya Paloh dengan Ibu Megawati, boleh diupdate, Pak? Ya, konsolidasi kan terus-menerus.
Kemarin Pak Surya Paloh sempat mengatakan ini pertemuan yang kiranya sangat penting dengan Bu Mega.
Ya, semua pertemuan sangat penting selama memperjuangkan hak kedaulatan rakyat.
Memang, sinyalnya masih belum kuat.
Lantaran Megawati hingga kini masih merancang pertemuan.
Dengan para tokoh yang getol menyuarakan hak angket di publik.
Langkah ini dianggap kurang progresif karena awalnya usulan hak angket dimunculkan.
Oleh Ganjar Pranowo, calon presiden 2024, kader PDI Perjuangan.
Surya Paloh pada Februari lalu sudah menyatakan mendukung ide PDI Perjuangan.
Surya bahkan menyatakan menunggu sinyal Megawati.
Kan sayang sekali kita. Ada hak konstitusional diinisiat siapa pun itu.
Terutama barangkali saat ini adalah kawan-kawan dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan misalnya.
Barangkali ini tiga-tiga semuanya masih sayang sama PDIP ya.
Pak, terkait dengan pertemuan dengan Bu Mega, Pak. Artinya sudah.
Kalau enggak, kenapa, untuk apa ditunggu itu?
Pertemuan Mega dan Surya dianggap penting karena meski belum mengusulkan secara konkret.
Ke lingkungan DPR, para politikus partainya di Senayan sudah sibuk menyiapkan materi hak angket.
Bagaimana perolehan suara jagoannya di Pilpres, Ganjar Pranowo Mahfud MD dikunci di posisi maksimal 7.
Para pakar IT yang menemukan persoalan yang sangat fundamental.
Suatu algoritma untuk ngelok agar perolehan Pak Ganjar Mahfud itu hanya maksimum 17.
Tidak sembarangan orang bisa mengupload C1.
Juga data-data bahwa quick count pun itu diintersep.
Nah, sehingga dari kejadian-kejadian seperti itu kami dalami.
Dan ini memerlukan suatu audit forensik serta audit meta C1.
Sementara Partai Nasdem membahas materi angket dengan para ahli tata negara dan politik.
Yang jelas komunikasi informal memang sudah berjalan ya.
Diskusi-diskusi antar anggota sudah berjalan.
Tapi tetap kita membutuhkan komunikasi formal antar pimpinan fraksi.
Sekarang kita juga tinggal menunggu komunikasi yang lebih intens dengan PDI Perjuangan.
Karena di tingkat DPP sudah berjalan untuk ketiga partai ini.
Tentu juga harus ditindaklanjuti untuk di tingkat fraksi.
Apalagi sekarang sudah mulai masuk masa sidang, ya tentu.
Pekan lalu, saat sidang paripurna,
Genderang hak angket sudah dibunyikan politikus PDI Perjuangan.
Partai Kebangkitan Bangsa, dan Partai Keadilan Sejahtera.
Dua terakhir adalah rekan koalisi Nasdem.
Yang memasangkan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar di Pilpres 2024.